Meski Hari Raya Idul Fitri masih 10 hari lagi, penyedia jasa penukaran uang baru mulai bermunculan.
Di Kabupaten Lumajang, Jawa Timur. Mereka menggelar lapak dan menawarkan uang baru kepada warga.
Terutama pengendara jalan. Warga tidak repot lagi mengantri ke tempat penukaran uang resmi.
Seperti di bank. Seperti terlihat di alun-alun Kabupaten Lumajang, penyedia jasa penukaran uang.
Sudah menggelar lapak mereka Selasa siang. Adapun pecahan uang kertas baru yang mereka tawarkan.
Yakni pecahan 2.000, 5.000, 10.000, dan Rp20.000. Lutfi, salah satu penyedia jasa penukaran uang.
Dari nominal yang ditukar. Ini kan bisnis tahunan, nggih, nggak bisa setiap hari. Jadi satu tahun cuma
Satu bulan kesempatannya kita. Untuk pecahannya berapa saja? Untuk pecahan saat ini lengkap aku.
Mas. Emisi baru, emisi lama cuma tersedia.
Harus ke bank. Sudah tradisi, Mas, tiap tahun kalau nggak waktu Lebaran ya nggak tuker uang baru.
Ribet, Mas, daripada antri di sini ada, mending di sini daripada di bank. Mbaknya mau tukar berapa ini?
Untuk saat ini 1 juta, kemarin sudah 1 juta, jadi sekarang 1 juta, 2 juta.
Lebaran, penyedia jasa tukar uang baru ini dapat mengantongi keuntungan.
Hingga 7 juta rupiah. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.